Ledakan keras yang diduga berasal dari bom ikan mengguncang Kota Pasuruan, Jawa Timur pada Jumat malam.
Akibatnya satu orang tewas dan sejumlah rumah warga rusak.
Pada Sabtu pagi, tim penjinak bom Polda Jawa Timur dibantu oleh anggota Polres Pasuruan Kota menggelar olah TKP ulang di lokasi ledakan.
Tepatnya di sekitar rumah milik Mat Cung, seorang warga Kelurahan Ngeplak di Kecamatan Panggung Rejo, Kota Pasuruan.
Olah TKP susulan dilakukan guna mencari fakta baru dalam peristiwa ini.
Dari hasil penyisiran di sejumlah titik, polisi menemukan barang bukti berupa serpihan bahan peledak.
Petugas juga menemukan beberapa bagian tubuh yang belum diketahui pemiliknya.
Sejauh ini, polisi belum memastikan apakah sumber ledakan.
Berasal dari bom ikan kategori high explosive atau low explosive karena proses penyelidikan masih berjalan.
Lagi ya kayak. Bondet, wong gawe bondet omahe mbledak. Rame yon.
Wah, ambune yo. Wah, kukuse lho. En. Oh, rame rek.
Warga Kelurahan Ngeplak Rejo, Kecamatan Panggung Rejo,
Kota Pasuruan digegerkan dengan suara ledakan yang diduga berasal dari bom ikan.
Menurut warga, ledakan yang terdengar hingga radius 5 km itu terjadi satu kali saja.
Saat itu mayoritas warga sudah terlelap sehingga warga kaget dan spontan panik.
Warga menduga ledakan keras di rumah Macung berasal dari bom ikan atau bondet.
Ini dikenal bekerja sebagai nelayan.
Ya udah, waktu meletus ya keluar semua.
Itu di rumah pas itu ada banyak orang atau gimana, Pak, di dalam rumah itu, Pak?
Nggak tahu, Pak, saya di sini kok nggak tahu.
Teman-teman saya di sini ada. Terus? Ya.
Udah langsung duar saya keluar.
Nyampe di rumah saya di Ngemplak perkiraan 15 meter.
Udah anu nyebar Tadi. Terdengar semua.
Untuk informasi terkini, Saudara, kita akan tanyakan langsung kepada jurnalis Kompas TV,
Babul, dari hasil olah TKP apakah sudah diketahui penyebab pasti ledakan terjadi, Babul?
Seperti yang Anda sampaikan tadi, memang ketenangan warga yang bermukim di kawasan pesisir Pasuruan ini terkoyak.
Karena ada ledakan yang diduga bom ikan dan ledakannya cukup kuat dan cukup keras sehingga menyebabkan satu orang meninggal dunia.
Sabtu pagi sampai dengan siang ini proses olah TKP oleh tim Polres Pasuruan Kota dan juga tim Jihandak dari Polda Jatim masih berlangsung.
Saat ini proses olah TKP masih tetap dilakukan.
Polisi menyisir sejumlah titik di rumah dari.
dan perlu kami sampaikan bahwa awalnya warga ini tidak ada yang mengetahui bahwa ada aktifitas yang berlaku di rumah
Dan perlu kami sampaikan bahwa awalnya warga ini tidak ada yang mengetahui bahwa ada aktivitas ada.
aktivitas yang menggunakan bondet di salah satu tetangga mereka.
Dan kemudian warga hanya dikejutkan oleh suara ledakan yang tiba-tiba menggelegar, kemudian warga berhamburan dan panik.
dan sampai sejauh ini warga masih belum mengetahui siapa yang meninggal akibat ledakan ini hanya berdasarkan dari olah tkp yang dilakukan oleh polisi
Warga masih belum mengetahui siapa yang meninggal akibat ledakan ini, hanya berdasarkan dari olah TKP yang dilakukan oleh polisi.
Ada beberapa bagian tubuh yang ditemukan namun belum diketahui ini bagian tubuh sebelah mana, kemudian milik siapa. Ini polisi masih terus mendalami.
Hanya saja dari lokasi kejadian memang sejauh ini belum ada ditemukan korban yang dalam wujud satu jenazah utuh, tidak ada.
Hanya beberapa bagian tubuh yang ditemukan oleh aparat kepolisian. Dan hari ini proses olah TKP terus dilakukan oleh aparat kepolisian.
Ledakan diduga akibat bom ikan menewaskan satu orang warga dan rusak rumah.
Sejumlah warga. Terima kasih jurnalis Kompas TV Babul Afriandi yang melaporkan langsung dari Pasuruan, Jawa Timur.